Keberlangsungan Sanimas ini ada di tangan para warga.
Kita semua harus menjaganya.
Pak, saya lihat Sanimas di tempat lain itu bagus-bagus juga loh.
Ada kolam renangnya dan yang lainnya.
Wah, kalau begitu kita buat saja kolam susu.
Kita sediakan sapi yang banyak.
Susu kambing juga boleh tuh, Pak.
Kalau perlu kita sediakan kolam-kolam lainnya.
Kolam madu. Kolam air laut ikan asin.
Dan masih banyak kolam-kolam lainnya, Pak.
Nah. Bagaimana kalau bangunan yang ada ini kita jadikan untuk budidaya ikan gurame?
Nah, lalu keuntungan dari ikan gurame itu kita jadikan kas untuk perbaikan dan perawatan bangunan ini.
Wah, ide bagus itu, Pak.
Biar saya sediakan bibitnya, Pak.
Kebetulan saudara saya ada yang budidaya ikan.
Selanjutnya yang akan kita bahas ini adalah iuran kas penerima manfaat.
Nah, iuran ini gunanya misalnya kalau ada.
Perbaikan mendadak untuk bangunan IPAL. Berapa, Pak? Bagaimana kalau 10.000? Ah, 10.000 kemahalan, Pak.
Ah, beli rokok tiap hari buat suamimu aja kamu mampu. Masa iuran 10.000 per bulan? Ngeluh.
Sudah, ya sudah, kalau begitu bagaimana kalau 5.000 saja? Setuju, Pak. Setuju. Gimana? Setuju? Setuju, Pak. Setuju. Saya bayar.
Pertama dia, Pak. Wis. Kenapa, Pak? Kenapa, Pak? Kenapa, Kenapa, Pak? Ada nggak duitnya? Ketinggalan.
Permisi. Assalamualaikum. Iuran Ipal. Waalaikumsalam. Pak Wito. Ibu. Iuran Ipal.
Bu? Maaf Pak, bulan ini saya tidak bisa bayar karena uangnya sudah habis jajan anak saya.
Yang bulan kemarin Ibu belum bayar loh. Iya, Pak, saya ngerti. Ya sudah, saya catat ya, Bu. Bulan depan.
Ibu berarti bayar 3. Total 15.000. Disiapin ya, Bu. Iya, Pak. Makasih ya, Pak, atas pengertiannya.
Ya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak Oka. Ya, Bu, iuran IPAL, Bu. Oh iya nih, Pak, saya.
Tapi saya mau komplain, Pak. Komplain apa nih, Bu? Ya, beberapa hari ini kamar mandi saya agak bau. Mungkin itu dari
Pipa IPA deh. Itu Bu ya. Oke. Kalau gitu nanti kami KPP akan cek dulu Bu, mungkin ada saluran yang mampet tuh Bu ya.
Oh ya, makasih Pak, merepotkan. Nggak apa-apa Bu, itu kan sudah jadi tugas kami deh Bu. Kalau gitu saya permisi dulu Bu ya.
Eh, Pak Nasoka. Eh, kok berdua bae? Anggota KPP yang lain mana?
Tidak, kan masih ada kita ini. Banyak-banyak bersabarlah. Kita niatkan ibadah saja. Amin.
Insya Allah, Pak. Ya udah, ayo kita cek ipalnya. Ibu Yati komplain, katanya saluran ipalnya mampet. Oh.
Ini pasti ada jemuran warga.
Yang terhanyut masuk ke pipa ini.
Sepertinya masih banyak yang membuang limbah dapur.
Ke saluran ipal, Pak.
Sepertinya kita harus membersihkan ipal ini, Pak.
Ya sudah, nanti kita umumkan ke warga.
Dan bagaimana tentang iuran bulan ini?
Ada yang menunggak 3 bulan, Pak.
Di saya ada yang menunggak 5 bulan malah, Pak.
Sepertinya kas kita ini masih mencukupi.
Untuk melakukan kegiatan nanti.
Dan kita harus mengingatkan kembali kepada warga.
Tentang kebersihan lingkungan dan iuran IPAL.
Supaya mereka tidak hanya mengeluh dengan imbas sampah mereka.
Dan agar mereka paham sebab dan akibatnya.
Pak, Bu, jangan lupa untuk menutup bak kontrol.
Agar tidak kemasukan hal-hal yang akan menyumbat saluran.
Tadi ini KPP menemukan celana bayi menyumbat di pipa.
Pantesan celana anak saya hilang satu di rumah.
Duh, saya tidak tahu, Pak.
Aduh, maaf ya bapak-bapak.
Kami masih menemukan sampah sisa dapur di saluran IPAL.
Jadi, kami ingatkan kembali.
Jangan sampai melakukan itu lagi.
Nah, sampah sisa masak dipisahkan.
Dan jangan sampai masuk ke saluran ipal.
Termasuk sisa minyak goreng dan sisa-sisa makanan.
Tuh kan, Bu.
Mangkane.
jangan buang sampahnya
Jangan buang sampah.
jangan buang sampahnya
jangan buang sampahnya
di dalam wc
Hah, sibuk juga suka buang sampah pas habis nyuci piring ke sini.
Udah dibilang malah ini lagi.
Sudah, sudah. Lain kali tidak boleh.
Kalau buang mantan istri boleh lah, Pak ya.
Warga RT 1, Kelurahan Tanjung Sari, Kecamatan Jambi Timur, Kota Jambi.
panjang plus ikan lencah selain parahan yeah
Keadaannya sih ya kumuh gitulah.
Aliran airnya kurang lancar kan dari kamar mandi kamar mandi orang.
Juga menimbulkan bau sama mungkin jentik-jentik nyamuk lah yang banyak.
Ya, alhamdulillah sekarang lebih baik warga.
Ke saya karena mau diurusin lah semua sampah-sampahnya gitu.
Nggak merasa jijik karena sudah nekat, tekad bulat ya sudah, tanggung jawab.
Program Sanimas merupakan salah satu fokus pembangunan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Bersama Islamic Development Bank.
Untuk menyediakan prasarana air limbah bagi masyarakat di daerah perkotaan yang padat dan kumuh.
Program ini pun bertujuan untuk menciptakan dan meningkatkan kualitas hidup, kemandirian, serta kesejahteraan masyarakat.
Pada awal tahap sosialisasi dan pembangunan Sanimas,
Nasoka sebagai Ketua Kelompok Pemanfaat dan Pemelihara atau KPP.
Dan anggota lainnya menghadapi berbagai kendala.
Mulai dari penolakan warga hingga ancaman akibat cuaca.
Banyak sih orang protes, apa sih Sanimas ini?
Gunanya, manfaatnya kan belum, mereka belum tahu siapa artinya Sanimas.
Yang paling sedih sih waktu penggalian IPAL.
Itu sudah 2 meter digali.
Jadi ipal itu runtuh semuanya.
Nggak ada sama sekali bekasnya galian.
Jadi yang saya takutin cuma rumah Pak Caka inilah.
Nanti terjadi apa-apa karena bangunan IPAL itu.
Jadi antisipasinya yaitu.
Siang malam tidak tidur sama sekali.
Belum lagi tantangan untuk meneguhkan semangat.
Dan membulatkan niat antar pengelola Sanimas.
Ya, kendalanya lagi waktu proses pembangunan.
Kayak si Bujumnya mau berhenti. Jadi.
Saya ya ketekan lah gitu.
Mungkin sudah kesel lah sama tingkah, terutama KSM-nya sih.
Kurang kompromi sama bojongnya gitu.
Saya kasih semangat Bu Jum.
Menyerah sepenuhnya tuh enggak.
Masih tanda tanya kan.
Tapi demi tanggung jawab.
Untuk pembangunan Sanimas sendiri lah.
Semua tantangan telah terlewati.
Kini RT 1 Kelurahan Tanjung Sari sudah bersih dan rapi.
Kolam pengolahan IPAL komunal yang dibangun secara gotong royong oleh masyarakat.
Dimultifungsikan sebagai balai pertemuan warga.
Lahan kosong yang tersisa di sekitar kolam IPAL pun
Dimanfaatkan untuk budidaya ikan gurame dan tanaman kebutuhan sehari-hari.
Saya rasakan sekarang tuh senang.
Rumah-rumah warga sampingnya nggak ada comberan lagi sih.
Nggak ada jentik-jentik nyamuk lagi.
Terus lewat samping rumah orang nggak bau.
Setelah selesai pembangunan IPAL ini ya.
Saya merasa puas.
Banyak dukungan dari warga gitu.
Terbangunnya IPAL di Tanjung Sari ini.
Terutama untuk anak-anak sekolah bisa main-main di atas ipal itu.
Ya pada makan di situ bareng-bareng.
Nah, terus misalkan kemarin, kayak kemarin ada acara.
Arisan keluarga sama acara pernikahan yang sederhana di situ.
Jadi alhamdulillah sekali sih.
Bisa bermanfaat bagi.
Warga di sini.
Semua.
Tugas Nasoka dan anggota KPP lainnya belum usai.
Pemeliharaan IPAL komunal sangat penting dilakukan agar tidak menimbulkan masalah.
Selain melakukan pekerjaan fisik,
Para anggota KPP diharuskan memberikan edukasi kepada masyarakat.
Untuk berpartisipasi dalam memelihara dan menjaga saluran IPAL.
Nasoka dan anggota KPP lainnya memiliki strategi khusus.
Yaitu gerakan siram air bersama yang dilakukan setiap 2 minggu sekali. Tiap setengah bulan sekali pas hari Minggu, pokoknya untuk nyiram air satu ember serempak gitu, bareng-bareng pas jam 10 pagi, biar
Saluran ini tidak ada yang mampet.
Setelah proses sosialisasi dan pembangunan yang cukup panjang,
Warga kini merasakan manfaat keberadaan.

Lingkungan bersih pun tercipta.
Perilaku hidup bersih dan sehat masyarakat juga meningkat.
Saya ucapkan terima kasih banyaklah untuk PUPR pusat.
Bisa ngasih Sanimas ke Provinsi Jambi ini khususnya.
Mungkin ya masih banyak lagi lah PR di Jambi ini.
Mungkin bisa ngasih lebih banyak lagi untuk Sanimas di Jambi.
atau anak anak serata nya
sekarang sekarang fairl technologies
pertama s gamb bio